Kemudian kalau ada hal hal lain yang tadi berbeda dengan apa yang disampaikan di persidangan.
Dengan yang ada di dokumen permohonannya.
Nanti direspon saja di keterangan jawaban Bawaslu.
Kpu, termohon, keterangan Bawaslu dan tanggapan dari pihak terkait.
Karena itu sudah merupakan bagian dari fakta persidangan.
Jadi jadwal besok tidak jadi jam 8 tapi pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Dengan agenda jawaban termohon, keterangan Bawaslu, dan tanggapan atau keterangan pihak terkait.
Baik untuk nomor permohonan nomor 01 sampai maupun permohonan.
Berkenaan dengan penyampaian nama nama saksi dan ahli yang mulia.
Sesuai dengan jadwal yang ditetapkan, pemeriksaan pembuktian untuk pemohon 01 adalah hari Senin.
Sedangkan di dalam kalender nasional hari Jumat adalah hari libur yang mulia.
Mendapatkan diskresi untuk menyerahkan daftar nama saksi dan ahli setidak tidaknya di hari Sabtu.
Iya, tapi nanti kalau melakukan aktivitas persidangan judicial yang tidak di hari kerja.
Sekiranya nanti ada renvoi-renvoi bisa disampaikan pada saat persidangan.
Jangan satu hari persidangan ketika itu hari libur.
Nanti ada persoalan dengan keabsahan persidangan kita.
Karena begini yang mulia, mohon dipertimbangkan.
Ketika kami menyerahkan daftar nama saksi, kemudian nama-nama saksi itu bocor keluar ke publik.
Nah, kami khawatir saksi-saksi ini terintimidasi sehingga takut memberikan keterangan.
Insya Allah tidak bocor, kecuali Anda sendiri yang bocorkan.
Bisa diserahkan daftarnya pada saat sebelum sidang pada hari Senin pagi.
Itu ya apa esensinya kenapa harus diserahkan satu hari sebelumnya itu.
Baik, jadi nanti kami mohon izin.
Dengan keputusan yang disampaikan oleh ketua majelis karena tetap hari kerja.
Nanti sekiranya ada perubahan, kami izin sampaikan di hari Senin.
Ya, kalau perubahan saksi misalnya perubahan subyek hukumnya nanti kami respon di majelis ya.
Tapi kan seharusnya kalau yang ada penggantian begitu kan sifatnya eksepsional.
Mungkin dari 15 misalnya kami berganti tiga karena yang tiga hilang begitu. Yang.